Jadi kalau bagi PDI Perjuangan ya itu lebih fokus, ya, kita lebih fokus bagaimana kita menyatu dengan kehendak rakyat. Bagaimana kita
bagaimana bd perjuangan akan mencapai kepentingan rakyat
Amin membantu rakyat, terutama di dalam pemulihan masa pandemi.
Silaturahim tetap kita lakukan.
Karena apa? Sekali lagi.
Untuk mengerucut kepada pencalonan-pencalonan itu.
Itu harus membutuhkan pemikiran yang jernih, yang tenang.